Daftar terduga penembak misterius di Magelang, Jawa Tengah kini bertambah.
Selain memburu seorang pelaku, polisi juga menambah dua terduga lainnya dalam daftar pencarian orang.
Polisi menambah dua nama dalam daftar pencarian orang terkait kasus penembakan misterius di Kota Magelang.
Kedua orang tersebut diduga polisi sebagai pelaku penembakan.
Dengan demikian kini ada 4 orang yang tengah dicari polisi terkait kasus ini.
Keempat orang itu merupakan satu kelompok dan tiga di antaranya empat terduga pelaku masih memiliki hubungan keluarga.
Target kita untuk tim yang khusus satu ini ya, ada 4. Sudah didapat informasinya, ini sudah ada.
Sekarang nambah dua. S alias P, satu lagi S juga. Saudara. Nah, yang kita cari yang S alias P ini. Yang S pertama sudah ada.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta masyarakat Jawa Tengah untuk tetap tenang dalam menyikapi penembakan misterius di Magelang dan teror dengan senjata tajam di Yogyakarta.
Ganjar mengajak masyarakat untuk melaporkan kepada pihak berwajib jika melihat hal-hal yang mencurigakan.
Pemerintah sudah turun, keamanan sudah berjalan, nggak usah tegang.
Tapi kalau kemudian Anda melihat sesuatu yang mencurigakan, segera laporkan kami.
Dan tidak hanya itu, kita melihat kemarin ini kan terjadi di Jogja juga ya.
Terus kemudian ada cewek naik sepeda motor di cutter.
Udahlah kalau yang modelnya seperti ini, kalau nggak bisa tertib ya kita pasti akan mengambil tindakan langkah-langkah yang lebih tegas.